Proses eksekusi lahan untuk waduk seluas 2000 meter persegi.
Di Kelurahan Cawang, Kecamatan Kramat Jati, Jakarta Timur.
Selasa pagi diwarnai perlawanan warga.
Warga yang mengadang alat berat bahkan terlibat saling dorong dengan polisi.
Tetapi alat berat akhirnya dapat masuk ke lokasi.
Sementara dua orang yang dianggap sebagai provokator ditahan polisi.
Warga menolak eksekusi lahan dengan alasan.
Lahan yang diklaim milik 9 warga belum dibebaskan.
Dan harganya sampai 258 miliar kurang lebih. Kan gitu.
Pertanyaannya, ini dari mana KSO punya tanah?
Ini kan punya rakyat, mereka belum bebaskan.
Dan lagi ini sedang di.
Pengadilan, setiap objek di pengadilan itu status quo.
Tapi mereka pakai kekuasaan.
Bagaimana rakyat mau mempertahankan haknya kalau mereka pakai kekuasaan?
Kepala Bagian Hukum Pemkot Jakarta Timur mengatakan.
Lahan yang dieksekusi merupakan lahan yang akan menjadi bagian waduk.
Untuk mengendalikan banjir di permukiman warga sekitar.
Nah, inilah yang sedang kita usahakan agar waduk ini bisa terwujud.
Untuk pengendalian banjir di
Masyarakat sekitar tujuannya adalah ke sana gitu.
Sebagian teman-teman warga juga memiliki tuntutan lain mengenai lahan.
Nah, ini akhirnya terjadi persinggungan.
Pemerintah Kota Jakarta Timur juga menampik adanya tudingan.
Pembangunan waduk sebagai tempat pembuangan limbah dari apartemen.
Melainkan untuk mengendalikan banjir di kawasan tersebut.
Stefanus Wanggai, Jakarta.